Kesal lantaran ditilang polisi, seorang pengendara merusak motornya.
Ia juga membanting motornya hingga nyaris mengenai teman wanitanya dan polisi.
Peristiwa dalam video ini diabadikan oleh polisi lalu lintas.
Seorang pemuda bernama Adi Saputra merusak kendaraannya ya di Jalan Letnan Sutopo, Serpong, Tangerang Selatan pada Kamis pagi.
Wanita dalam video ini adalah teman wanitanya yang nyaris terkena sepeda motor yang dilempar Adi.
Adi dicegat polisi dan diberi bukti pelanggaran karena mengendarai sepeda motornya melawan arah.
Adi juga tidak memakai helm dan tidak bisa menunjukkan surat izin mengemudi dan surat kendaraan.
Polisi kemudian membawa motor Adi ke Polres Tangerang Selatan dan menunggu Adi datang untuk menunjukkan surat-surat yang diminta.
Pengendara tersebut melawan arus karena melihat mungkin di depannya ada petugas yang jaga.
Kemudian melawan arus karena dia nggak pakai helm, takut ada petugas. Dia.
Terbalik ternyata di sisi.
Di jalan yang lain juga ada petugas, akhirnya diberhentikan oleh petugas tersebut. Ya.
Lalu pada saat diberhentikan, apakah si korban langsung membanting motornya atau?
Belum. Jadi tetap petugas menanyakan surat-surat, memberikan salam.
Kemudian karena tidak bisa menunjukkan SIM, STNK, dan kelengkapan yang lainnya, petugas memberikan tindakan menilang pelanggar tersebut. Nah,
Pelanggan tersebut marah dan langsung rusak.
Kendaraannya sendiri yang dipakai.